Meski rata-rata sudah berusia 40 tahun ke atas,
Semangat bertanding di lapangan hijau masih terlihat di wajah para ex pemain timnas sepak bola Indonesia ini.
Dan walaupun hanya sekedar pertandingan eksebisi,
Sesekali, para pemain legenda sepak bola Indonesia ini masih mampu menunjukkan sisa-sisa kemampuannya.
Ini suatu kebanggaan ya.
Kebanggaan kita ketemu dengan pemain muda di bawah zamannya kita-kita ini ya.
Ini sangat sangat bagus sekali ya.
Karena apa? Biar supaya tali silaturahim ini tidak putus gitu ya.
Selama ini kan tidak pernah dibuat pertandingan akbar.
Reuni Akbar ini tidak pernah dibuat seperti ini.
Ini sangat-sangat buat panitia sangat oke banget lah gitu ya.
Bertanding di tengah pandemi COVID-19 yang belum reda.
Panitia menerapkan protokol kesehatan yang cukup ketat sejak pintu masuk lapangan.
Tak hanya penonton, para pemain yang akan bertanding juga menerapkan langkah-langkah.
Pencegahan penyebaran wabah virus corona.
Ya, secara individu memang saya sendiri memang sudah mempersiapkan protokol mandiri sendiri.
Bagaimana saya selalu bawa hand sanitizer, bawa masker, jaga jarak.
Dan sampai di sini pun saya melakukan hal yang sama.
Dan itu memang komitmen para pemain ketika kita dikumpulin untuk main di pertandingan ini.
Kita semua sepakat bagaimana nih keamanan pemain seperti.
Kita awali dari diri kita sendiri.
Tak hanya bernostalgia di lapangan hijau.
Panitia juga memberikan bantuan tali asih kepada sejumlah mantan pemain yang nasibnya kurang beruntung.
Erlangga Wisnuaji, Warsa, Jakarta.